Si Rahma, udah lama banget kagak ketemu.
Ternyata dia saudaraan sama Po Ida.
Aduh, yang ini dagingnya keras.
Yang ini enggak.
Buat apa, Jak?
Ya kan bisa dicicil, Tis.
Setoran bulanan saya udah banyak, Jak.
Buat dikirim ke istri saya di kampung.
Tadi siang sih lihat.
Sore ini mah belum.
Tidak terlalu pedas.
Tidak terlalu asin.
Kalau meminjam kalimatnya.
Pak Bondan yang di televisi.
Bapak kedengerannya maknyos ah.
Berarti ada masalah sama pendengarannya bapak.
Lu masak rendang?
Ini dikasih Bu Nurmala.
masak aja mas
Belum sekarang? Udah.
Masa? Enak.
Kenapa muka lu ditekuk gitu?
Akhir-akhir ini gue sering apes. Urusan cewek.
Apalagi, Jak, kalau bukan urusan cewek.
Hah, tahu dah yang mana.
Bingung dia mah.
Gue punya solusi biar Ineke mau sama lu.
Lu ganti motor yang baru.
Gua yakin pasti Ineke mau sama lu.
Wah, bisa begitu?
Kamu.
Kamu udah lama ya nunggunya?
Lumayan sih, sampai baterai HP aku mau habis.
Pur, kalau motor lu bagus, si Ineke kagak bakalan malu diboncengin melu.
Masa? Lo kagak usah beli yang cash, lo kredit aja biar gue yang ngurus.
Emang cicilannya berapa?
Begitu dong, tergantung motornya.
Udah sekarang gini aja dah. Gue ke rumah dulu ngambil katalognya sama brosurnya.
Ntar lo ke rumah gue ya.
Pur, tenang aja. Pokoknya besok lu udah pakai motor baru buat boncengin sini.
Eh, mau ke mana lu? Jadi ngambil motornya?
Tadi emak ketemu teman zaman sekolah.
Si Rahma udah lama banget kagak ketemu. Ternyata dia saudaraan sama Po Ida.
Aduh, yang ini dagingnya keras.
Yang ini enggak.
Ineke lagi ngapain?
Lagi beli bubur.
Itu terakhir sih.
Mas Pur mau ke mana?
Mau ke pangkalan.
Ineke, jadi pameran motornya kapan?
Gue nggak usah nunggu bulan depan.
Besok motor gue udah baru.
Pokoknya tugas bapak itu mempromosikan rendang ibu sama dosen-dosen.
Kalau perlu sama mahasiswa-mahasiswa Bapak.
Biar cepet laku.
Kamu dicariin sama Ojak.
Gue mau beli motor dari ojak.
Bagus atuh buat kalian.
Iya atuh Pur.
Bagus buat kamu.
Ojak sama Kang Amin.
Kok lu bawa-bawa Amin?
Kalau kamu beli motor dari ojak.
Berarti ojak bisa terus jadi sales.
Kalau ojak terus jadi sales.
Kang Amin kan bisa terus ngojek.
Amin bisa terus ngojek.
buat apa kau itu
yang ingin di mobani
bagaimana sih itu rene
Masuk dulu dapur.
Gue gak jadi beli motor.